Kapal cepat yang membawa 17 orang tenaga kerja Indonesia asal Tawau, Malaysia.
Bertabrakan dengan kapal cepat lain yang berasal dari Sebatik.
Peristiwa ini menyebabkan 5 orang tewas dan 2 lainnya masih hilang.
Kecelakaan kapal cepat yang membawa tenaga kerja Indonesia terjadi pada Jumat malam.
Kejadian terjadi saat rombongan tenaga kerja Indonesia dari Tawo, Malaysia.
Menuju ke Pulau Sebatik, Indonesia.
Ketika memasuki perairan Indonesia, kapal cepat rombongan tenaga kerja ini.
Bertabrakan dengan kapal cepat yang berasal dari Sebatik.
Kecelakaan ini mengakibatkan 5 orang meninggal dunia.
Dua orang hilang, dua dalam keadaan kritis, dan 10 lainnya luka ringan.
Kecelakaan ini diduga karena kedua kapal cepat tidak dilengkapi penerangan.
Sehingga menyulitkan pandangan nahkoda.
Tim telah berkoordinasi dengan pihak LO ataupun Konjen di Tawau, Malaysia.
Untuk koordinasi dengan pihak Malaysia jika ditemukan tanda-tanda korban.
Pada Sabtu pagi, tim dari Basarnas dibantu Angkatan Laut, Polisi Air,
Dan masyarakat sekitar melakukan pencarian korban yang masih hilang.
Korban meninggal sebagian besar merupakan warga Nunukan.
Yang berasal dari Nusa Tenggara Barat yang telah menetap di Kalimantan Utara.
Sofyan Ali, Nunukan.
Sudah terhubung dengan Kepala Seksi Operasi Kantor.
SAR Kaltim, Kaltara, Oktavianto. Selamat sore Pak Okta.
Pak Okta, bagaimana dengan perkembangan pencarian korban?
Dari insiden tabrakan kapal cepat yang terjadi pada Sabtu pagi.
Dua orang korban dinyatakan masih hilang.
Lalu ada yang masih kritis, bagaimana dengan perkembangannya hingga saat ini, Pak?
Baik, dapat kami informasikan hingga pukul 17.30.
Pencarian masih tetap dilaksanakan oleh unsur gabungan.
Dapat dilaksanakan juga untuk penyelaman dari tim Marinir Taifib di Sebatik.
Dari pukul 13.30 hingga 14.20.
Sulawesi Nihir di LKP dan juga terkendala arus kencang di sekitar LKP.
Jadi masa untuk penyelam untuk menghentikan penyelaman sementara.
Pak Okta, ini terkait dengan cuaca tadi Anda katakan cukup buruk, terutama arus.
Apakah nanti ke depannya ada metodologi lain untuk membantu mencari korban yang dinyatakan
Hingga saat ini masih belum ditemukan?
Baik, untuk tadi pagi sempat buruk, tapi ketika jam 9 ke atas.
Sampai jam 12 itu sudah agak mendingan.
Ketika dilakukan penyelaman, cuaca berubah juga jadi buruk lagi.
Namun tetap diusahakan dari tim Taifib Marinir tetap mencoba menyelam.
Namun sudah berhasil ke bawah, namun setelah dicek beberapa jam masih nihil.
Dan untuk pencarian kita laksanakan sudah 36 nautical mile dari sisi LKP.
Sebagian besar diperkirakan korban bisa mungkinkan masuk ke wilayah Malaysia.
Dikarenakan arus maupun angin dari arah selatan menuju utara.
Ya, tadi Anda katakan kemungkinan korban sudah hanyut terbawa.
Hingga ke Malaysia. Apakah ada kerjasama dengan pihak SAR?
Ataupun pemerintah Malaysia untuk melakukan evakuasi terhadap korban yang hilang, Pak?
Sejak hari pertama informasi kami terima, itu informasi banyak masuk.
Dan juga kami juga banyak banyak bantuan dari ususan gabungan yang ada di Indonesia.
Dan juga di Malaysia Ketua Konsulat Jenderal yang ada di sana.
Nah, memang untuk karena kita masuk wilayahnya negara lain, kita harus tidak bisa masuk melalui mereka.
Jadi kita minta bantuan dari pihak Marine, polis Marine ataupun dari penguasa Marine-nya di Malaysia.
untuk memperbaiki perjalanan ke wilayah

Ya, ini terkait dengan kondisi korban yang kritis.
Bagaimana dengan kondisi mereka hingga sore hari ini, Pak?
Baik, hingga pukul 15.20 tadi kami baru dapat informasi lagi dari keluarga korban sendiri.
Jadi awalnya korban dalam pencarian itu dua.
Ternyata bertambah lagi tiganya totalnya.
Untuk sementara ini ada 5 yang dalam pencarian yang masuk ke data kami.
Informasi ini didapat dari korban yang melaporkan langsung ke kami.
Mengatakan bahwa anggotanya.
Beberapa tiga orang ini tidak datang ataupun ikut dalam rombongan tersebut.
Tahu militer namun tidak kembali.
Dari data diselidiki kita telusuri, memang dari tiga korban terbaru ini.
Satu orang wanita dewasa 23 tahun, posisi lagi mengandung 5 bulan.
Ini belum ditemukan, yang lapor adalah kakak sendiri.
Kemudian dua, ini adalah dua orang anak yang hilang.
Yang ibunya telah ditemukan meninggal dunia kemarin.
Jadi ibu dan anak ini, anak yang
Hilang dua dan ibunya sudah diidentifikasi.
Total hari ini yang terdata.
Dan masuk ya kita adalah 5 orang.
Ya, lima orang ini berdasarkan
Informasi bukan dari manifestasi.
Kapal sendiri, tapi dari ada.
Informasi keluarga yang melaporkan.
Anggota keluarga mereka yang hilang ya Pak?
Betul sekali, karena.
Posisi kapal ini bertolak dari
Tawau, Malaysia. Jadi kemungkinan besar.
Marinenya di sana yang punya.
Data tersebut ataupun bagaimana ya.
Pasti kami di sini posisinya.
Kapal itu menuju ke kami.
Dan terjadi accident, kita tidak.
Untuk sementara kami masih menelusuri ini data-data tersebut.
Karena cukup banyak juga.
Yang ikut kapal tersebut.
Baik, Pak Oktavianto selaku
Kepala Seksi Operasi Kantor Sarkal.
Tim Kaltara, terima kasih untuk informasi Anda.
Selamat sore, Pak.